Bang Ren, turunan dikit Bang Ren.
Siap. Oke, Bang Ren, turunan dikit Bang Ren. Iya, cakep. Bang, jangan maju, Bang. Tenang, jangan maju. Tenang, jangan maju. Oke, still ya, still ya. Siap.
Pemeriksaan penyidik telah melaksanakan gelar perkara.
Adapun kesimpulan gelar perkara bahwa perkara ini dari penyelidikan dinaikkan menjadi penyidikan.
Dan mulai besok, terhitung mulai besok, kami sudah melaksanakan upaya-upaya penyelidikan.